Pemerintah melalui Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral memastikan mampu menghemat anggaran pemerintah mencapai 32,7 miliar rupiah dari rencana pemerintah dalam pemberian bantuan insentif kendaraan listrik melalui konversi motor dari BBM ke listrik.
Sekretaris Jenderal Kementerian ESDM Rida Mulyana menyebutkan, dengan adanya konversi ini masyarakat yang mengkonversi motornya mampu menghemat hingga 2,37 juta per tahun. Ya, kita ada amanah dari Perpres untuk percepatan.
Dan kemudian kita ingin menciptakan adanya ekosistem label BB ya, dan manfaatnya juga udah kita identifikasi dalam sisi Dalam program konversi, pemerintah mencatat ada penghematan anggaran mencapai 32,7 miliar rupiah per tahun dari 50 ribu motor yang nantinya tak lagi menggunakan BBM jenis Pertalite dan beralih ke listrik.
Rida menambahkan syarat yang dapat dilakukan dalam melakukan konversi listrik ini di antaranya kondisi kendaraan layak jalan dengan cc 110 hingga 150 dilengkapi dengan surat kendaraan yang sah.
Kemudian dalam satu keluarga hanya boleh mengkonversi satu motor saja.
Sedangkan dalam konversi ini dilakukan di bengkel yang memiliki sertifikat dari Kementerian Perhubungan.
Misalkan saya punya motor BBM terus dikonversi, itu hitungan kita kurang lebih 2,77 juta per tahun bisa saya hemat. Itu dari sisi ke pengguna ya. Kemudian dari sisi pemerintah juga ada penghematan 32,7 miliar per tahun.